Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkapnya, kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Gria Putri dari Cileunyi, Bandung.
Kita akan langsung bergabung dengan Gria.
Halo Gria, selamat pagi. Bisa Anda laporkan kondisi terkini dari gerbang tol Cileunyi tempat Anda berada sekarang? Silakan.
Selamat pagi Hanum dan juga pemirsa, saat ini saya berada di gerbang tol Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Dan memang sejak pagi tidak terlihat adanya antrian kendaraan dan kendaraan masih melintas dengan normal.
Ini dikarenakan karena puncak arus balik maksud saya diperkirakan akan berlangsung pada sore hingga malam nanti.
Namun dari pihak Jasa Marga dan juga kepolisian telah mengantisipasi untuk menyambut persiapan puncak arus balik nanti.
Salah satunya dari pihak Jasa Marga sendiri telah menyiapkan 2.000 kartu tol yang sudah dicetak.
Lonjakan arus balik nanti malam. Begitu juga dari pihak kepolisian telah menyiagakan pasukan gabungan yang terdiri dari Polres Bandung, Dirlantas dan juga patroli jalan raya.
Untuk mengatur lalu lintas pada sore hingga malam nanti.
Dan justru ternyata kemacetan di jalur selatan kini telah berlangsung justru ada di jalur Nagreg.
Berdasarkan informasi yang saya dapatkan dari rekan saya Raff Raff yang sedang berada di jalur Nagreg.
Saat ini kepadatan berlangsung di jalur Nagreg arah Garut.
Mungkin diperkirakan karena di sana banyak sekali tempat-tempat wisata.
Jalur Nagreg merupakan jalur menuju tempat-tempat wisata di Kota Garut.
Oke, baik. Terima kasih Gria Putri atas laporan Anda langsung dari Cileunyi, Jawa Barat.